kok bobi makan sewat
bukannya wajit payung bob
Cuman kan Susan minta tolong. Lagian.
Masa sih Bobby tega Susan?
Tuh kan udah basah semua.
Ntar kalau Susan sakit kehujanan.
Gimana? Besok kan ada turnamen volleyball. Nanti kalau Susan gak bisa.
Ikut gimana?
Apa hubungannya Susan?
Emangnya Susan kepilih apa ikut turnamen?
Bobby gak ngerti banget sih, ya ikut lah. Susan kan jadi supporter.
Dar.
Ini Bob.
Bobby gak usah banyak nanya.
Pokoknya yang penting sekarang Bobby nyebut.
Susan udah kebasahan nih, Bu.
Dan siapa ayahnya?
Kamu gak usah ikut campur ya, Mas.
Anak itu bukan anak dari Pak.
Jadi anak siapa?
Itu anak aku atau bukan?
Mama gak lebih dari seorang penipu.
Tolong kamu dengerin semua penjelasan dari Mama.
Enggak, aku gak mau jelasin apa-apa lagi ya.
Aku gak mau dengar.
Gue datang ke sini mau curhat sama lo.
Tapi ternyata lo bagian dari persekongkolan dia.
Kenapa ngerasain itu dari gue?
Kamu kekasih. Sekarang kenapa lo diam?
Lo bilang tadi sama gue mau ngejelasin semuanya.
Terus sekarang kenapa lo diam?
Gue udah salah.
gue udah salah
Gak seharusnya gue ngerasain semua ini dari lu.
Dua orang yang udah gue cinta.
Tega. Udah tega.
lan bangunin gue dulu lan
Gara-gara tante kamu jadi berantem sama Wulan.
Gak apa-apa, Tante.
Tante sekarang gak usah pikirin hal ini.
Itu.
Lebih baik sekarang tante pulang.
Saya mau kejar Wulan.
Oman, Oman.
Mau ke mana kau hujan-hujan begini?
Aku mau pergi dulu, Ma. Aku ada urusan.
Ini penting sekali, Ma.
Nanti aku bisa jelasin ke mama.
Ya sudah.
Waalaikumsalam, hati-hati, Man.
Ma, ada apa ini?
Cowok tadi siapa, Man?
Tadi itu.
Man, cowok tadi itu siapa?
Cuman kamu dan mamanya Devon yang mengetahui masalah ini dari awal.
Tante gak tahu harus mau cerita sama siapa lagi.
Jadi lo udah tahu semuanya, Man?
Badai besar itu datang tanpa kuundang.
Asaku luluh lantak saat kulihat bidadariku marah.
Pondasi cintaku pun runtuh dalam sekejap.
Menyisakan puing penyesalan yang mendalam.
Dengarlah harapan dari sisa keyakinanku.
Ku ingin cinta kita sekuat karang.
Jangan biarkan rindu terkikis.
Jangan biarkan harapan kita menipis.
Lo harus tahu.
Gue gak pernah ada niat buat nyakitin lo.
Bobby ngimpi ya? Ini kan udah malam.
Dilahirkan ke bumi ini untuk menyinari dunia.
Harusnya semangatnya pagi terus dong.
Kan Bobby kan mentari di dunia ini.
Kenapa sih, San?
Jemput Susan dong. Susan lagi kejebak hujan nih.
Pinggir Jalan Cibubur.
Di ruko pertokoan nih.
Tau mager nggak?
Malas gerak, Susan.
Jemput-jemput Susan hujan-hujanan gini.
kok bobi malas ewan
Masa sih Bobby tega Susan tuh Susan udah basah semua. Ntar kalau Susan sakit.
susan tuh susan udah basah semua
Besok kan ada turnamen voli, Bob. Nanti kalau Susan gak bisa ikut gimana?
Apa hubungannya?

Aman.
Emangnya Susan kepilih apa ikut turnamen?
Yeay, Bobby gak ngerti banget sih, ya ikut lah.
Susan gak jadi super.
Udah deh, Bob. Bobby.

Gak tahan nih gue sumpah. Ya cepet ya, oke. Thank you, Bobby. Bye.

Di mata.
Gue heran sama si Susan.
Kenapa sih dia mepet-mepet gue terus?
Pasti gara-gara gue mirip banget sama si Roman.
Jadi nyaru dia.
Kayaknya dia pengen sama gua deh.
Bagus juga sih kalau misalnya gue jadi sama si Susan.
Lumayan buat memperbaiki keturunan.
Beli sembako di Balikpapan.
Beli sembako banyak gratis pita.
Disukai banyak wanita.
terima kasih udah nonton
terima kasih udah nonton